Pelarangan penjualan minyak goreng curah juga terkait perlindungan konsumen.
Ke dalam loyang dan diberikan tambahan topping choco chip.
Yang ada di negeri ginseng tersebut. Dan di sini nih, di Irung, di daerah Tangerang, ini.
Makanya saya coba lewat DPD yang tanpa ada partai.
Jadi mungkin dapat kami sampaikan secara real data yang kita miliki bahwa okupansi penumpang itu sampai dengan saat ini masih selalu di atas 50.